Ferdy Sambo terpidana kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua Hutabarat resmi.
Dijebloskan ke lapas kelas 2A Salemba, Jakarta Pusat pada Kamis sore kemarin.
Dari foto yang diterima, Ferdy Sambo duduk seorang diri tanpa didampingi siapa pun.
Menghadap ke petugas lapas yang tengah menyelesaikan administrasi penerimaan.
Selain Sambo, mantan anak buah Sambo yaitu terpidana Ricky Rizal Wibowo dan Kuat Ma'ruf.
Juga turut dijebloskan ke Lapas Salemba.
Kabag Humas dan Protokol Ditjenpas Kemenkumham Rika Aprianti pada Jumat pagi.
Menyebut usai melaksanakan proses administrasi, identifikasi dan pemeriksaan kesehatan.
Ketiganya akan menempati kamar masa pengenalan lingkungan selama 2 pekan ke depan.
Ia memastikan tidak ada perlakuan khusus terhadap Sambo, Ricky Rizal Wibowo, dan Kuat Maruf.
Kemarin juga sudah dilaksanakan asesmen awal pembinaan dari pembimbing kemasyarakatan.
Atau PK Balai Pemasyarakatan.
Jakarta Selatan.
Penempatannya di kamar Mapenaling, masa pengenalan lingkungan.
Di mana di sana memang setiap penghuni baru pasti akan menempati kamar Mapenaling terlebih dahulu.
Selama berapa lama, Bu?
Sekitar 2 minggu.
Sebelumnya CNN Indonesia juga menerima foto Putri Candrawathi yang sedang melakukan
Pemeriksaan administrasi dan kesehatan pada Kamis 24 Agustus sekitar pukul 5 sore.
Di Lapas Perempuan kelas 2A Pondok Bambu, Jakarta Timur.
Selanjutnya Putri akan mendekam di Lapas Pondok Bambu menjalani masa hukumannya.
Pemindahan Putri Candrawathi.
Dari Rutan Kejaksaan Agung ke Lapas Pondok Bambu pun dikonfirmasi.
Pihak Direktorat Jenderal Pemasyarakatan Kemenkumham.